Muhammad Mahfud MD lahir 13 Mei 1957 di Sampang, Madura, Jawa Timur.
Mahfud menikah dengan Zaizatun Nihayati dan dikaruniai tiga anak.
Yakni Dr. M. Ikhwan Zain, Dr. Vina Amalia, dan Royhan Akbar SH MCL.
Mahfud MD menempuh pendidikan dasar dan menengah di Pamekasan, Madura.
Bersekolah di SD Negeri Waru, sembari mondok di pesantren Al-Mardiyah.
Kemudian melanjutkan ke Sekolah Pendidikan Guru Agama Negeri Pamekasan.
Setelah itu, Mahfud melanjutkan pendidikan di Yogyakarta.
Menyelesaikan sekolah pendidikan Hakim Islam Negeri.
Kemudian menempuh pendidikan sarjana di Fakultas Hukum Universitas Islam Indonesia.
Jurusan Hukum Tata Negara.
Dan Fakultas Sastra dan Budaya Universitas Gadjah Mada, jurusan Sastra Arab.
Mahfud meraih Magister Ilmu Politik dan Doktor Ilmu Hukum Tata Negara dari UGM.
Mahfud MD mengawali karir sebagai dosen di almamaternya UII Yogyakarta.
menjadi dosen fakultas hukum sejak seribu sembilan ratus delapan puluh empat
Dan diangkat menjadi guru besar bidang hukum tata negara pada usia 41 tahun.
Sebagai profesor hukum tata negara,
mahfud md aktif mengajar pada delapan belas universitas di berbagai daerah di indonesia
18 universitas di berbagai daerah di Indonesia.
Mahfud telah menerbitkan banyak buku.
Serta aktif menulis kolom di berbagai media massa.
Mahfud pernah mengemban beberapa jabatan strategis.
Lengkap di tiga pilar.
Eksekutif, legislatif, dan yudikatif.
Pada tahun 2000, Presiden Abdurrahman Wahid melantiknya sebagai Menteri Pertahanan.
Dan kemudian sebagai Menteri Kehakiman dan HAM di Kabinet Persatuan Nasional.
Setelah era Presiden Wahid, Mahfud menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat dari fraksi PKB.
Setelah berkiprah di DPR, Mahfud MD terpilih sebagai Hakim Konstitusi periode 2000.
Dan menjadi Ketua Mahkamah Konstitusi hingga 2000.
Mahfud kemudian diangkat Presiden menjadi anggota Dewan Pengarah BPIP.
Saat ini, sejak 2019, Mahfud dipercaya oleh Presiden Joko Widodo mengemban amanah.
Sebagai Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Mahfud adalah Menko Polhukam pertama dari kalangan sipil.
Di sela kesibukannya sebagai akademisi dan pejabat negara,
Mahfud MD giat di berbagai organisasi kemasyarakatan.
Pernah menjadi Ketua Dewan Kehormatan Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama ISNU.
Mustasyar di Majelis Permusyawaratan Pengasuh Pesantren se-Indonesia.
Ketua Dewan Penasehat Ikatan Keluarga Alumni Universitas Islam Indonesia.
Ketua Dewan Pakar Keluarga Alumni Universitas Gadjah Mada.
Pernah menjadi koordinator Presidium Majelis Nasional Korps Alumni Himpunan Mahasiswa Islam atau KAHMI.
Serta pernah menjadi Ketua Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara dan Hukum Administrasi Negara.
Mahfud yang dikenal sebagai sosok berintegritas mendapat sejumlah gelar kehormatan dari berbagai masyarakat adat.
Di antaranya gelar Angku Mojo Sadio dari masyarakat Magek, Sumatera Barat.
Kemudian mendapat gelar Karaeng Tojeng.
Yang berarti pembawa kebenaran dari masyarakat Galesong, Sulawesi Selatan.
Mahfud juga mendapat kehormatan sebagai anak adat dari warga suku Marori Menggei, Merauke, Papua dengan nama Muhammad Mahfud Dongguol Kaise.